Inilah video percakapan antara Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil dan seorang warga.
Dalam video tersebut, Ridwan Kamil mengatakan Bandung akan di lockdown untuk mencegah penyebaran virus corona.
Ridwan Kamil pun menjelaskan, keputusan lockdown merupakan sebuah keputusan yang berat.
Namun, opsi yang harus diambil untuk mencegah penyebaran virus corona.
Terkait video tersebut,
Wali Kota Bandung Oded M. Daniel kepada detik.com menyatakan,
Bandung merencanakan penerapan lockdown parsial.
Yaitu penutupan sejumlah jalan sesuai dengan situasi dan kebutuhan di lapangan.
Per hari Minggu tanggal 29 Maret,
Pemerintah Kota Bandung bersama Polrestabes Bandung menutup sejumlah ruas jalan.
Demi mengurangi kerumunan massa.
Penutupan jalan ini dilakukan di ruas jalan yang kerap terjadi keramaian.
Yaitu kawasan Jalan Dago, Jalan Diponegoro, Jalan Merdeka, dan Jalan A.

Penutupan jalan ini tidak dilakukan sepanjang hari.
Namun akan dilakukan pada pukul 9 pagi hingga pukul 3 sore.
Lalu akan kembali ditutup pada pukul 18 hingga pukul 21 malam.
Rencananya buka tutup jalan ini akan dilakukan hingga 9 April 2022.
Ini bukan epidemi yang main-main.
Ini bukan penyakit yang kita anggap sepele.
Justru kita harus lebih waspada.
Sehingga salah satu upayanya.
Adalah kita melakukan penutupan ini.
Ini sebagai salah satu upaya untuk mengingatkan kepada masyarakat bahwa.
Tetap tinggal di rumah itu lebih baik daripada berada di luar rumah.
Penutupan sementara sejumlah ruas jalan utama di Bandung.
Mendapat sambutan positif warga.
Ya, di kita kan bertahap ya, Pak ya.
Jadi sedikit-sedikit ya mungkin nanti diperlebar.
Jadi semua orang mau nggak mau tinggal di rumah.
Ya, ini juga karena kebutuhan aja saya keluar.
Jadi ini bagus, Pak, ya?
Kalau menurut saya bagus.
Selain untuk mengurangi dampak dari penyebaran wabah virus corona,
Penutupan sementara jalan utama di Kota Bandung.
Juga sebagai langkah menyadarkan masyarakat Bandung untuk tetap tinggal di dalam rumah.
Tim Liputan, CNN Indonesia.